Setuju atau tidak ya kalau zaman sekarang handphone itu sulit kayaknya untuk dilepaskan.
Jadi satu-satunya hal yang kalau ketinggalan saya mau tuh rela buru-buru balik pulang ke rumah.
Plus power banknya supaya kita nggak ya harus apa ya tiba-tiba handphonenya mati di tengah jalan.
Gitu, nggak bisa update.
Nah, memang powerbank ini menjadi barang penting yang wajib Anda bawa.
Khususnya bagi Anda yang ingin bepergian jauh.
Sekarang siapa sih di antara kita yang nggak punya power bank atau yang nggak bawa power bank?
Saya yakin juga Anda pasti punya kebiasaan yang sama ya, membawa power bank.
Tapi sekarang ini pemirsa, Anda tidak bisa sembarangan loh membawa power bank.
Karena Kementerian Perhubungan merilis aturan yang melarang powerbank jenis tertentu untuk bisa masuk ke dalam pesawat.
Dalam surat edaran yang ditetapkan pada tanggal 9 Maret 2018 lalu,
Seluruh maskapai penerbangan dalam dan luar negeri yang terbang di wilayah Indonesia.
Dilarang membawa powerbank dan baterai litium dengan daya tertentu.
Diinstruksikan untuk menanyakan powerbank kepada setiap penumpang saat proses lapor diri atau check-in.
Maskapai juga harus memastikan powerbank yang dibawa penumpang dan personel pesawat udara harus memenuhi beberapa ketentuan.
Menhub menyatakan hanya powerbank yang berkapasitas kecil yang diizinkan masuk pesawat.
Kapasitas powerbank yang diperbolehkan dibawa masuk ke dalam pesawat tidak boleh lebih dari 100 watt per jam.
atau sekitar 20.000 mAh per jam.
Sementara penumpang pesawat yang membawa powerbank berkapasitas hingga 30
2000 mAh harus mendapatkan persetujuan maskapai.
Dan diperbolehkan membawa maksimal 2 unit per penumpang.
Sementara untuk powerbank dengan kapasitas lebih dari 32.000 ampere sepenuhnya dilarang untuk masuk ke dalam pesawat.
Powerbank yang dibawa penumpang juga harus ditempatkan di bagasi kabin dan dilarang dimasukkan ke dalam bagasi tercatat.
Selain itu, penumpang juga dilarang untuk melakukan pengisian daya dengan menggunakan power bank pada saat penerbangan. Nah, ini informasi baru pemirsa dan penting sekali saya pikir untuk kita ya, karena yang sering terbang begitu biasanya bawa power bank. Nah, sekarang power bank ini ada batasan-batasannya yang boleh dibawa menuju atau naik ke pesawat. Nah, betul, peraturan pembatasan power bank ini muncul.
Terjadi hal-hal seperti ini ya.
Dan ini diduga disebabkan oleh sebuah power bank yang disimpan di tas jinjing di dalam bagasi kabin pesawat.
Sebuah video viral seputar insiden yang terjadi pada penerbangan Guangzhou menuju Shanghai.
Maskapai China Southern Airlines beredar viral di dunia maya.
Insiden yang terjadi pada 25 Februari tersebut berhasil diabadikan video amatir.
Upaya pemadaman api setelah sebuah pengisi daya atau powerbank milik salah satu penumpang terbakar dan menyebabkan pengalihan penerbangan 3 jam kemudian.
Beruntung, tidak ada korban maupun kerusakan berarti pada pesawat.
Meskipun situasi genting terjadi saat seorang pramugari yang dibantu oleh seorang penumpang mencoba memadamkan api yang berkobar dalam kompartemen kabin menggunakan air minum, bahkan jus kemasan.
Para penumpang terlihat menjauhi sumber api dan memindahkan barang-barangnya.
Video yang diunggah akun Twitter China Aviation Review tersebut menuai berbagai komentar dan reaksi warganet seluruh dunia.
Beberapa di antaranya menanyakan standar operasi evakuasi penumpang saat terjadi kebakaran dan prosedur yang digunakan untuk memadamkan api.
Hingga kini, penyelidikan masih terus berlanjut untuk memastikan jenis bahan dari barang yang terbakar.
Sebelumnya pada awal Februari 2018, kejadian serupa juga terjadi dalam sebuah pesawat di Rusia.

Milik penumpang asal Tiongkok tiba-tiba terbakar dan.
Menyebabkan kobaran api dan asap pekat.
Pada penerbangan tujuan Moskwa Volgograd itu, terlihat api berhasil dipadamkan dengan air dan pemadam api portable dalam waktu singkat.
Meskipun beberapa penumpang dikabarkan panik dan membuka pintu darurat pesawat untuk menyelamatkan diri.
Berdasarkan aturan yang ditetapkan oleh the International Civil Aviation Organization atau ICAO.
Yang berafiliasi dengan PBB, baterai lithium ion pada alat elektronik memang dilarang untuk dimasukkan ke dalam bagasi karena resiko keamanan.
Pada beberapa bandara internasional, kapasitas powerbank yang dapat dibawa pun ada batasannya.
Pastikan Anda dapat memperlihatkan informasi kapasitas pada fisik powerbank agar tidak disita petugas setempat.
Jangan lupa untuk selalu memantau alat elektronik yang dibawa dalam penerbangan untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.